Sejumlah pendukung Barada Eliezer antusias ikut menyaksikan secara langsung.
Sidang vonis Barada Richard Eliezer di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Mereka rela datang sejak 6.30 pagi agar bisa masuk ke dalam ruang sidang utama.
Rabu 15 Februari ini, Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Akan membacakan sekaligus menjatuhkan vonis bagi Richard Eliezer.
Terdakwa kasus pembunuhan Brigadir Yosua Huta Barat.
Meski sidang dijadwalkan dimulai pukul 9.30 waktu Indonesia Barat.
Sejumlah Richard Angel atau simpatisan Baradae.
Sudah berdatangan ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan sejak pukul 6.30 waktu Indonesia Barat.
Bukan hanya dari Jakarta, simpatisan pun datang dari luar kota dan pulau.
Mereka sangat antusias mengikuti jalannya sidang secara langsung.
Hanya datang dengan niat mendukung majelis.
agar bisa mencari penyelamat
Betul-betul memutuskan yang terbaik sesuai dengan harapan masyarakat.
Dan juga keluarga dari Bharada E.
Persiapannya ya pertama doalah semoga kita baik-baik saja di jalan.
Di sini juga bisa ketemu keluarganya Richard kayak gitu.